Hebat banget sih.
Siap-siap, Pak Rete.
Gak kena tiga kali.
Nggak kena tiga kali.
Wah, selamat peci saya, alhamdulillah.
Ribet banget sama urusan peci.
Ini mah kojo.
Alas ya tulak.
Balikin temen aku.
Jangan nyulik dia dong.
Kalau mau nyulik tuh bilang-bilang.
Jadi kita nggak khawatir.
Bilang aja kamu takut.
Bener banget tuh.
itu berapa ini
Mami, main aku, Mami.
Aduh, kalian kok ada di sini?
Tadi kita dikejar sama hantu debus, Pak.
Aduh, adalah.
Di belakang lagi ngejarin kita.
Kok bisa ya?
Jinnya nongol, cepet emosi.
Napas saya udah mau putus ini.
Ngos-ngosan Senin Kemis.
Aduh, Pak Rete, emang hantu itu teh kurang ajar banget.
Pakai nyembur-nyemburin api segala ke saya.
Itu hantu kok gak capek ngejar kita, kita aja yang dikejar capek.
Gimana kalau kita balik ngejar dia supaya dia ngerasain apa yang kita rasain?
Jangan atuh, gimana kayak Tom and Jerry silih udag.
Udah sini aja lah.
Tapi Pak Rete, si hantu itu sebenarnya ngasih saya pelajaran juga sih.
Mungkin bener apa yang dibilang sama Bu Messi, sama Pak Rete.
Kalau saya harusnya tuh jangan terlalu banyak marah-marah sama Rafa.
Jadinya Rafa depresi.
Bukannya jadi pemberani malah jadi tambah penakut kalau saya marah-marahin.
Sekarang saya nyesel banget, Pak Rete.
Sudah, Bu Ranti.
Kata orang-orang, manusia ini tempatnya salah dan dosa.
Apalagi kita sebagai orang tua, kadang dinilai anak itu selalu salah.
Dengan cara kita menyayangi dia atau mungkin memarahi dia, kita sebenarnya sayang itu.
Jangan sembarangan ya, Pak Rete.
Tanda simpatik aja.
Jangan mentang-mentang saya sendiri ya.
Kau masih gadis atau sudah janda?
Jangan bercanda dong.
Ini tuh lagi serius.
Baik katakan saja, jangan malu.
Si Bu Ranti.
Atuh udah Pak Rete sih mancing-mancing aja.
Sabar Bu Ranti, sabar.
Pokoknya tekad saya udah bulat, Pak Rete.
Kalau sampai hantu itu muncul, ku saya rek di pek-pek.
Enak aja dia berani-berani nyulik anak saya.
Eta teh anak saya Rafa teh.
Saya yang lahirin.
Walaupun dia tetap cimit.
Tuh, dekat itu tuh, dekat pohon.
Iya bener Pak Rete.
Dia datang lagi, Pak Rete.
Kamu sekarang juga balikin anak saya ya.
Jangan kamu pikir saya takut sama kamu.
Hati-hati Bu Ranti suka nyembur api.
Tenang, Pak Rete, kalau saya nyebut api saya nunduk biar kena aja ke Pak Rete.
Eh, jangan atuh tutung saya.
Untung saya juga gak kebakar.
Aduh, berasa Pak Rete kayak ubi rebus.
Aduh, untung Pak RT teu naon huluna.
Untung pecinya aja yang kebakar.
Kamu sudah membakar Pak Rete, sudah menculik anak saya.
Lihat pembalasan saya sia teh.
Dia sedang mengumpulkan lagi tuh.
Aduh, tipu pake naon ya?
Itu banyak awi.
Saya mengsong.
Kena, nggak kena.
Aduh, Bu Ranti.
Tuh, peci saya kena.
Ya Allah, Pak.
Peci lah riweuh.
Jangan, ini teh kojo, ini teh dari kakek saya.
Naik haji dulu.
Saya akan balaskan dendam Pak Rete.
Untung kumisnya.
Kalau sampai kelapa nggak kena juga.
Gak kena Pak Rete.
Hebat banget sih dia.
Siap-siap, Pak Rete.
Jago nyingset.
Gak kena tiga kali.
Nggak kena tiga kali.
Wah, salamet peci saya alhamdulillah.
Ribet banget sama urusan peci.
Ini mah kojo.
Alas ya tulak.
Aduh, ngacoprak.
Karena huluna tadi.
Iyalah.
Yaudah, kita lanjut cari Rafa aja deh.
Rasain kamu, rasain.
Mana ya rumah pemain debus itu?
Tadi kan kita udah nanya, kata bapak-bapak itu arahnya di
aduh keren banget

Bapak itu.

Ada di sini?
Nyai Vera ngasih duit buat siapa?
Mukanya nggak kelihatan.
Oh, aku tahu.
Jangan berisik, nanti ketahuan.
Orang itu adalah orang yang minta uang pas atraksi debus.
Nyai Vera ngasih uang ke dia.
Kayaknya itu rumahnya Nyai Vera deh.
Iya, udah sampai rumahnya udah tanggung.
Aku bukan Bobby, aku Rafa.